Sejak 1 Maret lalu, vaksinasi telah dilaksanakan yang menyasar prajurit TNI.
Pada pertengahan Maret ini, penyuntikan vaksin tahap kedua bagi para prajurit pun telah dilakukan.
Untuk prajurit TNI Angkatan Laut ditargetkan penyuntikan vaksin COVID-19 bagi lebih dari 60.000 orang.
Namun hingga pertengahan Maret, target tersebut belum tercapai, bahkan belum mencapai 50%.
Jadi memang sekarang ini kita baru mencapai 29%.
Sebenarnya kendalanya nggak ada, kita vaksinator siap, hanya kita menunggu distribusi vaksin dari Kemenkes utamanya.
Dan target kita di medio April nanti sudah selesai semua untuk prajurit Angkatan Laut.
Kita sekarang utamakan memang yang di Jawa, Bali, dan utamanya juga untuk prajurit yang akan melaksanakan operasi.
Jadi prajurit yang akan berangkat kayak kemarin ke luar negeri, akan operasi di perbatasan itu kita dulukan.